Sabtu pagi ratusan peserta dari seluruh penjuru Nusantara serta negara tetangga.
Ikut dalam ajang lomba sepeda gunung di kawasan Ciwidey, Bandung, Jawa Barat.
Seri kedua Indonesia Enduro Championship 2019 diikuti para pebalap dari berbagai kelompok usia.
Ratusan peserta seri kedua Indonesia Enduro Championship 2019.
Memeriksa sepeda mereka sebelum menjajal lintasan lomba.
Berlangsung di Patuha Resort Ciwidey, Bandung, Sabtu pagi.
Ajang yang terdiri dari 8 kategori lomba ini diikuti ratusan pembalap.
Dan memperebutkan total hadiah lebih dari 200 juta rupiah.
Di hari pertama, peserta harus menjajal lintasan yang dibuat khusus di kawasan Kawah Putih.
Dengan panjang kurang lebih 15 km.
Lintasan yang dibuat terbagi 4 special stage atau SS dan 3 liaison stage atau LS.
Peserta secara bergantian diberi jarak waktu selama 30 detik.
Untuk meluncur dan menjajal lintasan yang terjal dan memiliki tingkat kecuraman tajam ini.
Enduro tuh dinikmati sama beberapa peserta MTB karena treknya itu yang sangat menantang.
Sangat panjang, sangat melelahkan, dan tingkat ekstrimnya tuh buat mereka tuh suatu PR.
Yang buat menarik ya. Ini diikuti berapa peserta dan dari mana aja sih, Bang?
Peserta kita ada 342 peserta, masing-masing dari.
Negara-negara tetangga, Malaysia, Singapura, kemudian ada dari Brazil juga, dari Jepang.
Dan dari seluruh provinsi hadir ya di acara ini.
Beberapa peserta juga mengaku senang mengikuti kejuaraan sepeda gunung.
Dengan trek yang menantang seperti yang disajikan oleh Indonesia Enduro ini.
Enduro ini apa sih, Pak? Ya.
Pertama hobi, kedua ya karena.
Lingkungan teman yang sama-sama bersepeda juga ajak untuk ikut race kan.
Buat nambah pengalaman sama ya untuk ngisi juga, ngisi waktu luang.
Ini treknya kan agak sulit ya Pak. Gimana nih Pak? Sebagai tantangan atau gimana? Ya.
Memang rada sulit, tapi insya Allah karena tahun kemarin kan saya ikut juga di sini.
Ya mudah-mudahan kita bisa menyelesaikan semuanya dengan baik.
Lancar dan membawa hasil yang terbaik tentunya.
Berbeda dengan Dadan, pembalap mountain bike profesional wanita asal Purwakarta ini.
Rutin mengikuti kejuaraan yang diadakan Indonesia Enduro.
Dari mulai seri pertama tahun 2019 di Kabupaten Nganjuk, Jawa Timur.
Untuk seri kedua yang digelar di Bandung Selatan ini, Saadah juga menargetkan naik podium.
Kalau buat saya itu olahraga yang sangat menantang ya. Saya suka yang olahraga yang menantang. Ya.
Kalau yang seri pertama ikutan nggak sih? Ikut.
Nganjuk.
Keren, mantap.
Terus curam juga.
Kalau menurut saya lebih curam di sini.
Berarti intinya seperti itu.
Kira-kira di sini bakal lancar nggak sih?
Amin, mudah-mudahan lancar.
Trek yang disajikan di hari pertama ini lebih memberikan tantangan bagi para peserta.
Serta selain banyaknya bebatuan yang terjal, tingkat elevasi atau kecuramannya juga sangat tajam.
Hari ke-1 elevasinya lebih tajam-tajam.
Terus batunya juga banyak lah, banyak batunya.
Cuman kita hindari aja batu-batunya semua.
Buat pengamanan aja.
Untuk tantangan sendiri lebih menantang.
Soalnya elevasinya dari 2400 ke 1000.
Lebih tajam-tajam turunannya.
Untuk peserta juga mungkin lebih tertantang mungkin.
Peserta semua mengharuskan ekstra handling di sini.
Seri 2 Indonesia Enduro Championship 2019 akan digelar selama 2 hari hingga hari Minggu 28 April.
Chandra Febriana, Kabupaten Bandung.